Dan juga profit dari investasi reksadana sekaligus cara terbaik pengelolaan uang Anda untuk masuk ke reksadana.
Sudah bergabung bersama kami Prita Gozi, CEO dari ZAP Finance.
Selamat pagi Mbak Prita, apa kabar?
Selamat pagi, kabar baik.
Baik, Mbak Prita, ini langsung saja, bagaimana sebetulnya kita bisa mengatur uang ataupun gaji pendapatan kita per bulan
Untuk bisa dimasukkan ke reksadana. Kita lebih baik start small dulu atau langsung besar nih, Mbak Prita?
Ya, pertanyaan yang bagus.
Jadi kalau kita adalah seorang karyawan, di mana penghasilan kita setiap bulan.
Maka cara terbaik untuk pemula adalah melakukan istilahnya dollar cost averaging.
Karena kita rupiah, jadi rupiah cost averaging.
Apa tuh maksudnya? Maksudnya kita menyisihkan dari gaji katakanlah Rp100.000 setiap bulan.
Langsung dibelikan instrumen investasi, dalam hal ini adalah reksadana.
Nah, dengan demikian kita tidak terlalu memikirkan apakah sekarang kondisinya.
Harga reksadana itu sedang turun atau sedang naik atau seperti apa, tidak ada masalah.
Nanti kita akan lihat dalam jangka panjang modal yang sudah kita keluarkan.
Harapannya itu bisa berkembang dengan angka yang sesuai dengan resiko yang dibawa oleh setiap reksadana.
Karena tadi kan sudah dijelaskan reksadana ada jenis-jenisnya.
Jadi karena jenisnya itu berbeda-beda, resikonya juga berbeda-beda.
Maka harapan kita terhadap imbal hasil reksadana juga harus berbeda.
Kira-kira seperti itu.
Oke, tapi untuk jenis-jenis reksadana yang paling aman sebetulnya untuk pemula itu.
Apa sih Mbak yang bisa diambil atau dipilih?
Ya, reksadana yang paling sedikit lah resikonya adalah reksadana pasar uang.
Jadi untuk siapa pun investor pemula yang memang ingin baru mulai berinvestasi,
Sangat saya anjurkan untuk memulainya dengan reksadana pasar uang.
Setelah kita memahami reksadana itu cara kerjanya seperti apa.
Baru kemudian silahkan.
Menaikkan tingkat resiko sesuai dengan tujuan keuangan masing-masing.
Karena setiap orang itu memiliki tujuan keuangan yang berbeda.
Semakin panjang durasi tujuan keuangan kita,
Maka saya akan sarankan mengambil reksadana yang memang memberikan potensi imbal hasil lebih tinggi.
Tetapi pahami juga resikonya juga akan lebih tinggi.
Ya itu reksadana saham, kira-kira gitu.
Nah, itu tadi.
Untuk penentuan profil risiko investor, apa saja yang harus kita cermati, Mbak Prita?
Nah, sebetulnya kalau ngomongin profil resiko,
Itu kan nanti tergolong menjadi tiga jenis besar lah.
Biasanya tuh, aduh uangnya yang penting nggak turun gitu kan.
Pokoknya aman-aman aja.
Terus dalam ekstrim yang berbeda itu adalah orang yang agresif.
Dia tuh yang pokoknya gimana caranya supaya bisa cuan cepat, bisa cuan sebanyak-banyaknya.
Nah, itu adalah orang-orang agresif.
Di tengah-tengah itu adalah mereka yang memiliki balance di antara dua hal tersebut.
Profil kita sebetulnya ditentukan.
Dari satu, profil kita secara usia.
Harusnya usianya muda itu dia lebih agresif.
Kenapa? Karena durasi investasi lebih panjang.
Kalau usianya sudah lebih senior, harusnya dia lebih sedikit berhati-hati lah kira-kira.
Yang kedua adalah pengalaman.
Karena semakin kita berpengalaman, kemudian kita juga sudah belajar dan kita paham.
Harusnya sih kita nggak apa-apa.
Kayak ibaratnya tuh setir mobil.
Kalau misalnya belum pernah belajar setir mobil ya pasti kita pelan-pelan.
Kita masuk ke jalan yang lebih sepi.
Tapi pada saat kita sudah
Chicago di jalan tol pun juga nggak apa-apa.
Selama memang sesuai dengan aturan-aturan.
Dan yang terakhir jumlah uang, jangan salah.
Karena semakin sedikit jumlah uang yang kita punya,
Berarti biasanya kita lebih hati-hati.
Bayangkan, kalau misalnya seseorang menyisihkan 500 ribu per bulan itu susah banget ya.
Kan buat dia tuh benar-benar kayak.
Ini tuh apa harta yang aku benar-benar harus pilih banget.
Beda dengan orang mungkin yang buat dia 500 ribu tuh ya kayak dia beli minuman aja gitu kan ya.
Buat dia mungkin ya nggak apa-apa lah.
Saya belajar di sini, di situ.
Jadi sebetulnya profil kita itu akan terbentuk dari tiga hal tadi.
Oke, nah ini kan juga akan berkaitan dengan bagaimana para nasabah ataupun investor ini.
Akan melakukan diversifikasi portofolio reksadana mereka.
Bagaimana Mbak Prita?
Nah, itu sebenarnya ya bahasa diversifikasi portofolio itu udah nggak perlu lagi.
Karena reksadana itu sendiri sudah merupakan portofolio.
Jadi beda dengan kalau kita misalnya beli emas.
Yaitu satu aset ya satu produk itu saja.
Tetapi pada saat kita membeli reksadana, sebenarnya kita sudah membeli kumpulan aset itu.
Contoh, kalau seseorang membeli reksadana pasar uang.
Ya betul, isinya adalah mostly deposito dan produk pasar uang.
Tapi deposito dari berbagai bank, pasar uang dari berbagai lokasi.
Sedangkan kalau misalnya saham.
Di dalam reksadana saham itu sudah dibelikan saham-saham itu minimal 10.
Pasti lebih banyak lagi biasanya.
Nah, artinya buat apa?
Lagi mendiversifikasikan lagi reksadana-reksadana yang kita miliki.
Yang Anda perlu lakukan adalah.
Sesuaikan dengan tujuan keuangan.
Masing-masing tujuan keuangan itu boleh Anda pilih satu reksadana yang berbeda.
Oke, Mbak Prita, tapi boleh atau tidak sih investor atau nasabah ini menggunakan dana darurat untuk diinvestasikan di reksadana?
Jadi dana darurat itu adalah dana yang terpisah.
Banyak orang yang kalau misalnya nggak ngerti.
Dan mungkin hidupnya dia.
Jadi dia merasa bahwa nggak perlulah saya taruh dana darurat, ngapain, nggak cuan.
Itu biasanya pemikiran seperti itu.
Mostly ya, maaf nih, adalah mereka yang muda banget.
Mereka belum punya tanggung jawab di keluarganya.
Kemudian yang kedua mungkin dia masih lajang dan dia benar-benar nggak mikirin keluarganya.
Nah, itu biasanya kayak gitu.
Karena biasanya pada saat dia mengalami musibah ya dia bisa kendalin sendiri.
Tapi akan beda ceritanya kalau kita sudah berkeluarga.
Itu akan sangat berbeda.
Kita akan paham bahwa setiap bulan ada aja pasti kebutuhan.
Kebutuhan tak terduga.
Oleh sebab itu, jangan sekali-kali pakai dana darurat untuk berinvestasi.
Oke, jadi lagi-lagi harus pemenuhan dana darurat itu didahului.
Baru memulai investasi dengan dana ataupun uang dingin yang tidak bergerak.
Begitu ya Mbak Prita.
Ya, Mbak Prita, ini terkait dengan reksadana.
Catatan dari KCI sendiri pada tahun 2020 kemarin.
Ternyata reksadana saham ini banyak sekali peminatnya dari generasi muda terutama.
Padahal risikonya juga tetap tinggi.
Bagaimana ini bisa memberikan literasi kepada para pemula?
Pasar reksadana ini.
Agar bisa memanage lah risiko risiko yang mungkin timbul.
Karena memilih investasi di reksadana yang risikonya cukup tinggi.
Yang paling pertama sebetulnya adalah dia paham dulu profil resikonya.
Kalau memang dia profil resikonya agresif.
Lalu tidak menggunakan dana darurat.
Kemudian memang motivasinya adalah untuk investasi.
Sebetulnya reksadana saham itu adalah jawaban yang tepat.
Untuk masuk ke pasar saham.
Karena kalau misalnya langsung masuk ke saham,
Itu biasanya sih.
Tanpa pengetahuan yang memadai.
Oh, dia punya saham itu.
Karena kan sekarang di media massa juga, eh sorry, media sosial tuh marak banget ya.
Tanpa kita paham sebetulnya itu apa.
Terus kalau misalnya dia bilang,
Oh, profit sekian.
Ya dia belinya kapan?
Pernah nggak dia share kalau lagi lost?
Yang kayak gitu.
Jadi sebetulnya itu entry point.
Apa istilahnya, gerbang pertama yang bagus banget.
Kalau di start dengan reksadana saham.
Kalau Anda menggunakan reksadana saham.
Dengan niatan untuk trading.
Kalau memang niatannya trading,
Saya akan lebih menganjurkan untuk membelinya exchange traded fund atau ETF.
Karena itu memang apa tujuannya untuk bisa di trade juga nggak apa-apa gitu loh. Jadi.
Jadi kita harus paham tujuan kita apa dulu.
Baru kita sesuaikan kendaraannya gitu.
Oke, nah ini kan pada saat kita membeli reksadana.
Tentunya kita akan juga memilih manajer investasi untuk mengelola dana kita.
Bagaimana tipsnya Mbak Prita untuk memilih manajer investasi ini?
Ya, yang paling pertama pastinya adalah reputasi.
Itu tidak bisa dipungkiri.
Dari mana kita bisa tahu reputasi? Banyak.
Pertama kita pelajari prospektusnya.
Dari situ kita bisa tahu siapa sih pengelolanya.
Kalau misalnya kita mau naik pesawat.
Kita mau naik bus umum.
Pasti kita mau yang supirnya itu benar.
Dia jago, dia pengalaman.
Oke, jago apa enggak tuh ketahuannya pas mana?
Pas pasar lagi ambruk.
Di situ ketahuannya jago.
Kalau pasar lagi ambruk,
Terus dia bisa menahan nih keambrukan reksadana sahamnya.
Berarti dia jago banget.
Tapi kalau misalnya Pandemi 2020.
Awal kemarin saat pasar keuangan ambruk.
Ini mereka yang bertahan sekarang sudah bisa dikatakan.
Manajer investasi yang memiliki kredibilitas yang cukup baik ya.
Salah satunya, berarti dia berpengalaman nih.
Jadi modeling dari reksadananya itu bagus.
Kemudian yang kedua.
Pastinya kalau izin dan lain-lain.
Itu udah nggak ada cerita.
Lalu yang ketiga.
Itu kita juga mesti lihat.
Dia beli ini apa?
Karena reksadana saham itu kan bebas dibeliin saham apa saja.
Dia beliin saham apa nih?
Hati-hati kalau memang Anda membeli reksadana saham.
Yang di dalamnya terlalu banyak saham third liner.
Tetapi hati-hati, mungkin itu bukan untuk tujuan jangka panjang gitu.
Jadi lagi-lagi kita juga melihat produk apa.
Yang akan dibeli oleh manajer investasi ini sendiri begitu.
Mungkin satu pertanyaan terakhir.
Saat ini juga banyak sekali ya reksadana yang dijual online.
Bahkan ada di e-commerce juga.
Bedanya dengan reksadana yang dikeluarkan oleh perbankan bagaimana?
Oh ya, jadi itu sebenarnya cuman kita belinya di mana.
Itu sama aja kayak kita misalnya beli pelembut pewangi pakaian.
Kita bisa beli langsung secara offline di toko.
Atau misalnya kita juga bisa membeli lewat sekarang kan mall online.
Jadi sebenarnya itu cuma perbedaan platform.
Tetapi pada saat sudah masuk ke dalam platform itu,
Baik bank.
Sebenarnya di baliknya, ini kita beli barang apa.
Jadi setiap saya ditanya,
Saya lebih baik beli platform yang mana ya?
Saya selalu jawab.
Yang kamu tanya sebenarnya adalah beli produk yang mana dulu.
Baru kamu lihat gitu platformnya ini aman atau tidak.
Kemudian dia memiliki separate rekening dana nasabah atau tidak.
Nah, baru deh tuh kita pilih yang seperti itu.
Dan yang pastinya.
Kalaupun juga beli lewat bank.
Sekarang bank itu sudah banyak yang punya online platform juga.
Dan itu juga sangat-sangat membantu kita.
Sehingga kita bisa monitor dengan baik gitu.
Baik, artinya untuk para pemula mungkin coba aja dulu ya.
Karena memang sangat mudah dan juga tadi dengan tips dan trik dari Mbak Prita.
Semoga ini bisa membantu para pemula di sektor investasi reksadana ini.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.
Sehat terus, Mbak Prita.